Buruk mulai berdampak ya terhadap harga komoditas, misalnya harga cabai dan bawang di pasar tradisional Cikampek meroket sejak seminggu terakhir.
Menurut pedagang, pasokan cabai berkurang akibat petani gagal panen.
Kenaikan harga tertinggi terjadi pada cabai merah yang mencapai lebih dari 100%.
Harga cabai merah yang sebelumnya Rp35.000 per kilogram kini naik mencapai Rp80.000 per kilogram.
Adapun harga cabai rawit merah dan cabai merah keriting menembus Rp70.000 padahal sebelumnya Rp50.000 per kilogram.
Selain cabai, kenaikan harga juga terjadi pada bawang merah dari Rp20.000 kini menjadi Rp40.000 per kilo, naik 100% ya.
Selain itu juga harga jengkol mulai merangkak naik dari Rp18.000 menjadi Rp26.000 per kilogram.
Dan memang meroketnya harga ini terjadi dalam sepekan terakhir.
Disebabkan oleh cuaca buruk yang berkepanjangan, sehingga petani juga akhirnya mengalami gagal panen. Harus sabar-sabar, Linda ya. Soalnya yang ngirim sedikit dari gunungnya udah mahal, nyampe bandar, kalau bandarnya nggak.